Ribuan guru dari tingkat SD hingga SMA sederajat di Demak, Jawa Tengah ini Kamis sore harus pulang dengan kecewa. Mereka pulang karena gagal divaksin akibat kehabisan. Padahal tenaga pendidik ini harus menerjunkan
Yang deras serta melewati kondisi jalan Pantura yang berlubang agar bisa sampai ke pendopo Kabupaten Demak, lokasi vaksinasi.
Pendidik. Dalam video amatir yang direkam salah seorang guru, terlihat antrean mengular dan berjubel saat para guru yang dipanggil mendadak untuk divaksin mendatangi pendopo Demak. Sampai di sini dikabari sudah habis dan informasinya itu mereka belum bisa menjawab karena pihak dari petugas hanya mengatakan kami hanya sebagai petugas saja, Bu, tidak tahu nanti akan jadwal lagi kapan, tidak tahu. Pelaksana harian Bupati Demak Joko Sutanto menandaskan.
Jika pihak Satgas COVID-19 Demak tidak menyangka.
Jika undangan mendadak akan ramai didatangi buruh.
Pihaknya mengaku hal ini dilakukan untuk memenuhi target.
Di Demak sendiri ditargetkan.
1.000 orang mendapat vaksin per hari.
Rencananya pihak Satgas PP COVID-19 Demak akan menjadwalkan ulang.
Untuk ratusan guru yang gagal divaksinasi hari ini.
Di Demak sendiri ditargetkan.
Ada sekitar 2.500 tenaga pendidik yang akan divaksinasi.
Di mana vaksinasi tersentral di Pendopo Kabupaten Demak.
Dan Rumah Sakit Sunan Kalijaga Demak.
Indra Winardi, Demak, Jawa Tengah.